Polres Metro Jakarta Timur menangkap seorang wanita yang diduga menyebar berita bohong perihal seorang warga yang terindikasi virus corona dan viral di media sosial.
Dalam video itu terdengar seorang wanita mengatakan bahwa ada salah satu warga yang diduga terindikasi virus corona di sebuah pusat perbelanjaan di Jakarta Timur dan selanjutnya dibawa masuk ke dalam ambulans.
Polisi yang melakukan pengembangan menangkap AS 21 tahun yang merupakan pegawai di salah satu toko di pusat perbelanjaan tersebut.
Pelaku mengaku menyesal dan tidak menyadari jika aksinya akan menimbulkan kepanikan di masyarakat.
Tersangka ini dengan sengaja merekam ya, dan menyimpulkan bahwa yang bersangkutan atau yang tadi sakit tersebut terkena COVID-19.
Dan rekamannya itu diberikan kepada temannya dan disebarkan.
Sehingga menjadi viral dan cukup meresahkan.
Seorang ibu rumah tangga berinisial IN juga ditangkap polisi pada Rabu siang setelah menyebarkan berita bohong tentang imbauan Bupati bahwa ada belasan warga Blitar yang positif terjangkit virus corona melalui grup WhatsApp hingga viral di media sosial.
Selain itu, polisi juga mengamankan warga Blitar lainnya yang menggugah hoaks tentang karyawan BUMN yang terjangkit virus corona.
Bupati Blitar Irianto menyayangkan penyebaran hoax.
Yang meresahkan masyarakat ini.
Hingga kini di Kabupaten Blitar masih belum ditemukan satupun warga yang terinfeksi virus corona.
Jangan sekali-kali dalam situasi seperti ini ada berita-berita yang tidak benar.
Ini sangat merugikan masyarakat secara umum.
Data Pemkab Blitar menyebutkan saat ini ada 300 warga Blitar yang melakukan isolasi mandiri selama 14 hari.
Mereka merupakan TKI, TKW, serta warga yang baru pulang menunaikan ibadah di Tanah Suci.